Nanti siang kalau ibu capek jaga kios, kamu gantiin ya.
Siapa yang suruh kamu duduk santai-santai di sini sambil minum teh?
Rini, kakakmu itu baru bangun tidur.
Siapa suruh dia bangun terlambat?
Bangun dong lebih awal.
Dia berjanji untuk hidup yang baik dan memperbaiki hidupnya.
Janji? Apa kita bisa pegang janji dia?
Saya tidak mau tinggal satu rumah dengan dia.
Kamu yang angkat kaki dari sini, atau saya yang akan pergi.
Jangan, Nak. Kamu jangan pergi.
Kalau ibu mau tetap dia tinggal di sini, saya yang pergi, Bu.
Jangan, Ibu mohon kamu jangan pergi dari sini.
Maafkan kakakmu, Rin. Dia sudah bertobat.
Izinkan dia tinggal di sini. Ibu mohon.
Baik, kamu bisa tinggal di rumah ini tapi dengan satu syarat. Kamu harus melakukan semua tugas rumah yang sudah saya
Adikmu itu memang begitu.
Mungkin karena dia kecewa harus putus dari kuliah.
Seharusnya memang Aldi tidak balik ke rumah ini, Bu.
Kamu masih tetap diterima di rumah ini.
Kamu jangan punya pikiran kayak gitu lagi ya.
Ibu minta tolong ya.
Ibu mau pergi jualan dulu.
Ibu jualan apa, Bu?
Sekarang kan ibu punya kios.
Bisa untuk beli obat untuk Bapak.
Kalau untuk rumah sakit.
Ibu rasa belum cukup.
Kamu tuh gak usah pikirin.
Kalau ibu capek jaga kios.
Siapa? Rini, kakakmu itu baru bangun.
Tidur, biarin dia minum teh dulu. Siapa suruh dia bangun terlambat? Bangun dong lebih awal.
Kan kakakmu, masa kamu begitu sih sama
Harus melakukan semua tugas-tugasnya.
Bapak harus banyak makan.
Biar cepat sembuh ya, Pak.
Hei Aldi, bagaimana? Sudah dapat uangku?
Kan ini belum sebulan, Bos.
Kok udah ditagih.
Sabar sedikitlah, Bos.
Saya belum punya uang.
Kamu itu bicara dengan siapa? Hah?
Hei, dengar ya, Ardi.
Kalau sampai akhir bulan ini kamu belum juga bayar hutang.
Kamu tahu kan akibatnya?
Aku akan sita rumah yang kalian tempati.
Jangan ganggu keluarga saya, Bos.
Mereka nggak ngerti apa-apa.
Mereka nggak bersalah.
Batas waktumu sampai akhir bulan ini.
Kamu lihat sendiri akibatnya.
saat dirimu biar pintu emotif yaitu
orang lain ataupun orang yang infantil
Aku
lebih baik orang lain untuk tahu
Aduh.
tapi saya terus peduli terhadap negeri
Ugh.
Bapak, Bapak mau ke mana?
Bapak haus, Yud. Bapak harus banyak istirahat.
Jangan bergerak, Pak.
Sekarang apalagi yang kamu rencanakan?
Mau merampok bank?
Atau jangan-jangan kamu mau merampok toko Pak Haji lagi ya?
Ya, enggak lah, Bu.
Saya ingin menjalani hidup lebih baik.
Dan menebus segala dosa-dosa saya.
Kamu jangan sok belaga baik ya.
Kamu kira saya akan percaya sama omongan kamu?
Awas ya kalau kamu ketangkep.
Apa yang harus hamba
Aku ingin hidup normal.
Tapi susah ya Allah.
Berilah hambamu ini jalan dan petunjuk.
tenggorok bapak sakit
Seharusnya Bapak tidak dirawat di rumah.
Kamu kan tahu kita sudah jatuh miskin.
Jangankan untuk dirawat rumah sakit.
Untuk beli obat saja sudah tidak mampu, nak.
Jadi semua belanjanya berapa, Bu?
Ya, Bu, ya.
Ya Allah, yang Maha Pengasih dan Penyayang.
Aku panjatkan rasa syukur kepadamu.
Bahwa Engkau masih memberikan kesempatan.
Untuk kembali ke jalan yang benar.
Walaupun ini bukan hal yang mudah.
Kembali ke masyarakat dan keluarga.
Berikanlah kekuatan padaku.
Untuk menjalani semua cobaan ini.